Video empat orang remaja berjoget di tengah jalan raya Simpang 4 Brigjen Katamso, Lumajang, Jawa Timur ini menjadi viral. Jan edan wong-wong saiki.
Aksi dua remaja perempuan dan dua remaja laki-laki ini direkam pengguna jalan.
Meski mereka berjoget ketika lampu lalu lintas berwarna merah, polisi menilai remaja ini telah mengganggu ketertiban umum. Dari mana belajarnya dan?
Mereka akhirnya dipanggil ke kantor polisi untuk diberikan pembinaan.
Para remaja ini mengaku nekat merekam aksi joget mereka di tengah jalan demi konten di media sosial.
Berkarya menghibur orang lain gitu sih, Pak. Ya kalau ya ada yang tanggapan negatif, ada juga yang tanggapan positif. Ya kita selagi kita nggak merugikan orang lain, menurut saya, Pak. Ya kan ini kan sudah menurut Pak Polisi ya melanggar ya, saya menganu, Pak, menyadari lah kalau saya bersalah gitu. Kami laksanakan pembinaan dan edukasi kepada yang bersangkutan untuk ke depannya tidak lagi membuat video TikTok seperti itu di jalan raya.
Karena membahayakan pengguna jalan, khususnya mungkin yang melihat mereka sedang joget sehingga hilang konsentrasi, kemungkinan tertabrak atau menabrak.
Laka Lantas Polres Situbondo.
Serupa dengan temannya di Lumajang,
Mereka mengaku sengaja berjoget di tengah jalan demi konten.
Karena sudah ada kejadian yang sama.
Untuk mengantisipasi agar tidak ada perbuatan pemuda-pemuda kita.
Yang membuat TikTok kah atau joget-joget di tempat yang tidak sepantasnya.
Jadi hal ini tidak pantas dilakukan di jalan raya ataupun traffic light.
Akhirnya para remaja ini harus membuat surat pernyataan.
Untuk tidak mengulangi lagi perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.